Di tengah euforia dukungan jelang laga Indonesia versus Irak dan Filipina di kualifikasi Piala Dunia 2026.
Harga tiket pertandingan jadi sorotan supporter timnas.
Karena mengalami kenaikan hingga dua kali lipat dibanding dengan pertandingan terakhir melawan Vietnam di GBK pada bulan Maret lalu.
Kita bahas soal perubahan harga tiket timnas ini bersama anggota Exco PSSI Arya Sinulingga.
Itu udah konsekuensi logis itu. Itu satu.
Yang kedua, kita tahu bahwa pertandingan yang dialami oleh timnas kita kan ini jauh berbeda dibandingkan yang sebelumnya.
Seperti kemarin kita di AFC U23 itu.
Kita targetnya 8 besar, itu pun sudah banyak mengatakan nggak mungkin berat.
Kita sampai 8 besar. Kemudian kita masuk sampai semifinal.
Semifinal kita masuk lagi 34. Di 34 karena kita ngejar Olimpiade, kita pergi lagi ke Paris gitu ya.
Perancis gitu. Itu saja udah membutuhkan dana yang sangat besar.
Yang di mana sebelumnya pun ada TC juga, ada TC gitu.
Itu pun udah besar juga. Jadi melihat hal tersebut, jadi wajar kalau kita itu.
Kan kita tahu bahwa yang namanya pendanaan itu untuk klub atau timnas itu ya.
Satu hak siar, satu sponsorship, dan satu lagi adalah dari tiket penonton atau jersey dan sebagainya.
Seluruh dunia, ya begitu.
Dan satu hal lagi apa? Timnas kita ini baru main sekali loh sebagai tuan rumah.
Sepanjang tahun ini kita baru sekali di tuan rumah.
Jadi bisa dikatakan pendanaan dari tiket pun itu baru sekali dilakukan.
Bung Wesley, Anda sendiri bagaimana melihat alasan tadi yang disampaikan oleh Bung Arya?
Bung Arya, sepertinya kita ada gangguan. 5 kali.
Sepertinya kita ada masalah dengan koneksi. Saya ingin ke Bung Wesley dulu.
Tanggapan Anda, Bung Wesley, soal apa yang disampaikan Bung Arya, alasan-alasan tadi.
Ya, pertama menarik bagi saya adalah narasi yang dipilih oleh Bang Arya bahwa tim kuat membutuhkan pendanaan yang kuat.
Pengertian kuat itu harus diperjelaskan sih.
Jumlah pertandingan belum tentu membuat tim itu kuat.
Pergi ke sana ke sini belum tentu membuat itu tim kuat.
Jadi mungkin narasinya mungkin bisa dipilih bahwa semakin sering kita bertanding, semakin membutuhkan biaya yang besar, tinggi.
Yang kedua, ada alangkah baiknya bila sepak bola yang baru-baru ini, Mbak, sudah menyatukan kita.
Di pemilu kemarin dipersatukan oleh sepak bola.
Dalam hal ini U23 yang bermain di Qatar maupun hingga ke Perancis.
Saat ini kembali terpecah lagi oleh kelompok supporter yang sepertinya gampang sekali diadu domba.
Ada yang mengatakan wah itu supporter FOMO, hanya melihat muka ganteng.
Sementara kami yang berkeringat nyanyi sepanjang pertandingan, kami adalah supporter sejati dan kami tidak layak diberi harga segitu.
Nah, yang saya dengar kan ada penurunan harga diskon ya.
Bang Arya dengan teman-teman Ultras dan kawan-kawan di situ.
Bahwa itu adalah sebuah penghargaan bagi supporter yang memang terus mendukung Indonesia.
Baik menang kalah maupun ketika belum sepopuler sekarang.
Tapi kalau untuk harga, alangkah baiknya memang pendanaan itu, pembiayaan timnas itu dikelola dengan baik oleh tim marketing.
Bukan dibebankan kepada penonton yang beli tiket dengan asumsi bahwa oh kemarin kita banyak pertandingan.
Nah, kemudian kita butuh dana untuk melawan Irak dan Filipina ini.
Kita butuh dana besar sehingga tiket dinaikkan.
Mungkin alasannya tidak lagi mengacu pada pertandingan yang kemarin.
Karena seharusnya sudah dipikirkan oleh tim marketing meskipun jauh dari target yang kita harapkan.
Oke, Bu Arya bagaimana? Jangan dibebankan pada supporter untuk masalah pembiayaan ini.
Ya, Wah, Wesley ini kan sangat berpengalaman di marketing.
Dia tahu kalau sponsor itu kontraknya di awal tahun.
Yang kita nggak tahu kita bakal sampai ke Olimpiade, Mas.
Mana bisa mundur lagi kita kontraknya, Mas.
Kan sebagai orang yang pakar di marketing, tentunya Bang Wesley tahu yang namanya sponsor itu bukan di sessional ataupun di per turnamen atau per pertandingan, bukan.
Apakah kita seluruh Indonesia sadar bakal masuk Olimpiade gitu?
Dan kontra, saya rasa TV juga tahu, Kompas TV kan tahu tuh.
Bahwa kontrak mereka itu jauh jauh hari.
Apalagi Bung Wesley, jagoan nih, ahli marketing.
Pasti paham tuh, kontrak kan jauh-jauh hari loh, Mas.
Itu adalah kita tahu konsep bisnisnya.
Jadi nggak ada namanya hak siar.
Jadi saya rasa Mas Wesley nggak bisa lihat seperti itu.
Harus paham nih bahwa kontrak kita kemarin hanya sampai, kan kita mikirnya siapa coba yang nyangka kita sampai playoff.
Apakah kita kemudian menyiapkan pendanaan kita sampai Paris gitu?
Ternyata capaian timnas kita yang makin kuat makin bagus.
Baru kita harus berhenti gitu.
Di mana-mana yang namanya tiket penonton itu akan masih penghasilan sekitar.
Di mana mana, di seluruh dunia.
Itu mengandalkan dari tiket gitu loh.
Saya sepakat tidak mudah dalam menghitung perhitungan itu.
Tapi kalau kemarin ketika Argentina datang kita bisa dapat duit.
Kemudian Pak Ketum mengumpulkan pengusaha-pengusaha kita dapat duit.
Mungkin solusi-solusi seperti itu harus.
Kemudian diperkuat ketika menghadapi persiapan Irak dan Filipina ini bergerak lebih cepat.
Mungkin pembiayaannya sekarang, tapi hitung-hitungannya pertandingan berikutnya kan kita akan banyak pertandingan.
Nah, pertandingan-pertandingan uji coba atau pertandingan timnas lain itu masuk dalam bundling untuk sponsor yang mungkin bisa katakan mendadak.
Tapi dengan magnet sepak bola yang begitu manis ya, begitu kuat, saya rasa banyak sponsor yang ingin terlibat.
Dan begitu besarnya perhatian publik sepak bola, publik Indonesia.

Saya pikir kemarin ketika hujan tidak datang kita dapat banyak pembiayaan tiba-tiba.
Juga saya tahu peminat tiba-tiba sampai sekian digit dilihatnya, mungkin bisa dicoba lagi.
Karena ini tugas tim marketing memang harus menunjukkan bahwa timnas ini luar biasa punya magnet untuk menarik perhatian para sponsor.
Tapi di sini uniknya sepak bola, kita nggak nyangka kita sampai semifinal, kita nggak nyangka sampai playoff Olimpiade.
Di TV luar biasa, iklannya 1 jam sebelum pertandingan masuk.
Itu pasti saya pikir masuk perhitungan tim marketing.
Oke, tapi kalau Anda sendiri melihat misalnya ada pun kenaikan tiket, tidak apa-apa toh, Bung Wesley?
Oh iya, pasti ada hitung hitungan itu.

Pasti 10, 20, 25% udah bagus lah pemasukan tiket untuk pertandingan timnas dengan kelas ini ya.
Tapi kalau misalkan naik 100, naik 125, 150, mungkin pemberontakan itu tidak muncul ke mana-mana.
Sehingga kemudian muncullah dualisme.
Sebut-sebut bahwa itu hanya untuk kaum selebriti, kaum yang punya duit, ya nggak masalah juga.
Mereka punya duit dan mereka ingin membela timnas ya.
Yang penting angkanya tidak sampai di atas 100% begitulah ya, Bung Wesley ya.
Ya kalau itu bisa dijelaskan pendapatan kita sekian dan kebutuhan kita sekian, tidak dengan detail.
Oke, Bung Arya, kita bicara kan sekarang kalau Anda sebutkan bahwa memang kita juga menyaksikan bagaimana prestasi timnas kita.
Ini kan jadi muncul harapan yang besar.
Dari masyarakat Indonesia pecinta sepak bola kepada timnas.
Gimana sih proyeksinya PSSI untuk ke depannya pembinaan bagi sepak bola kita, atlet-atlet kita?
Apakah 6 bulan lalu hype-nya seperti ini tingginya?
Seperti yang saya katakan tadi, sponsor pun.
Menurunkan untuk Ultras atau untuk La Grande, nggak ada.
Karena memang sejak dulu mereka memang dikasih khusus.
Jadi bukan sekarang, dari dulu tuh.
Tim itu menghargai betul yang namanya teman teman yang setia dengan timnas.
Jadi kalaupun ada ya.
Kalau saya tanya sama teman-teman membernya Ultra sama La Grande, mereka pasti kalem-kalem aja di teman-teman La Grande.
Karena kami biasanya memang berbeda tuh angka buat mereka.
Ya beda, beda, sangat beda. Tapi kan kami nggak perlu sampaikan seperti itu terbuka gitu ya.
Tapi kan pengeluaran harus kita tanggung.
Apakah Mas Wesley tadi kan ada sumbangan dari.
Aduh mas, itu dibandingkan pengeluaran kita ditambah bonus dan sebagainya di bawah.
Di setengahnya juga nggak nyampe pengeluaran kita kemarin.
Bahwa kita yang pasti PSSI tidak cari untung, semua tahu.
Dan prestasinya jelas. Kalau nggak ingat prestasinya nggak jelas, kita naikin tinggi, wajar.
Kedua, kita baru sekali loh.
Jadi sangat wajar gitu kita
Ya bahwa kita tidak cari untung, kami nggak.
Baik, Bung Arya Sinulingga, sepertinya memang kita juga ada masalah koneksi dengan Anda.
Tapi terima kasih, kami tangkap poin yang Anda sampaikan.
Tentu kita berharap, tentu semuanya berharap bahwa sepak bola Indonesia benar-benar maju.
Dan terus menghadirkan prestasi yang membanggakan.
Terima kasih Bung Arya Sinulingga, Exco PSSI, anggota Exco PSSI, dan juga Bung Wesley, pengamat sepak bola.
Sudah berbagi pandangan di Kompas Petang, sehat selalu.